Kecelakaan yang melibatkan tiga kendaraan terjadi di ruas Jalan Pantura,
Pusakanagara, Subang, Jawa Barat, Selasa tengah malam.
Kecelakaan bermula saat mobil patroli polisi yang berbelok.
Ditabrak oleh truk di belakangnya hingga keluar jalur.
Pada saat bersamaan, sebuah truk bermuatan tebu.
Yang melaju dari arah Jakarta menuju Cirebon.
Naas, truk yang berusaha menghindari mobil polisi.
Justru terguling dan terbalik di pinggir jalan.
Tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan ini.
Namun arus lalu lintas sempat tersedat.
Herbal dari belakang, langsung nutup jalan saya sebelah kiri tadi pelan-pelan. Bisa.
Terbalik menghindar atau bagaimana? Menghindarin saya, Pak. Menghindari tabrakan. Menghindari mobil polisi yang langsung nutup jalan saya. Oh. Terus saya ngerem nggak nyampe.
Satu unit truk kontainer menyeruduk sepeda motor.
Yang dikendarai oleh ibu dan balita.
Di Jalan Suko Manunggal, Surabaya, Selasa sore.
Korban balita berusia 7 bulan tewas.
Sementara ibunya menderita luka parah.
Akibat terseret di kolong truk.
Beginilah kondisi bus Transjakarta.
Yang menabrak separator busway.
Di Jalan Pluit Putra, Pluit Penjaringan, Jakarta Utara.
Pada Selasa siang.
Bus Transjakarta jurusan Pinang Ranti Pluit ini.
Mengalami kerusakan di bagian bumper depan.
Belum diketahui penyebab kecelakaan.
Apa trot apa namanya sih pinggiran itu.
Iya, batu beton itu tuh. Oh gitu.
Bang, tadi ada korban nggak, Bang?
Katanya sih dengar nggak ada, alhamdulillah.
Nggak ada motor yang ditabrak, Bang?
nggak ada alhamdulillah
Cuma ngeliat itu aja udah kejadian.
Udah nabrak kayak gitu.
Hingga berita ini ditayangkan, pihak kepolisian.
Dari Direktorat Gakum Lantas Polda Metro Jaya.
Belum memberikan keterangan dan masih melakukan penyelidikan.
Tim Liputan CNN Indonesia.